Presiden Joko Widodo resmi melantik 17 duta besar untuk negara-negara sahabat di Istana Negara hari ini.
Sejumlah nama tenar mengisi posisi strategis ini.
Para duta besar diangkat berdasarkan keputusan Presiden nomor 32P tahun 2017.
Dan keputusan Presiden nomor 35P tahun 2017.
Tentang pengangkatan Duta Besar Luar Biasa dan Berkuasa Penuh Republik Indonesia.
Dua Kepres ini ditandatangani oleh Jokowi pada 10 Maret 2017.
Dalam daftar belasan duta besar tersebut terdapat mantan menteri,
Pensiunan jenderal dari TNI dan Polri hingga anggota DPR.
Namun pejabat karir dari Kementerian Luar Negeri masih mendominasi.
Ada pula beberapa nama tenar.
Antara lain mantan Menteri Pemberdayaan Aparatur Negara dan Reformasi Birokrasi Yuddy Chrisnandi.
Yang akan bertugas di Ukraina merangkap Armenia dan Georgia.
Lalu ada politikus Partai Golkar Tantowi Yahya yang menjadi Duta Besar Selandia Baru.
Dan akademisi politik LIPI Ikrar Nusa Bhakti yang akan bertugas di Tunisia. Saat saya dipanggil Bapak Presiden.
kalau membuat pernyataan katanya ceplas ceplos
Dan itu kan katanya alasannya bahwa saya kalau membuat pernyataan katanya ceplas-ceplos, kan, behaviornya katanya nanti bisa terjadi sesuatu. Kan.
Bisa di persona non grata dan sebagainya dan sebagainya.
Ya buat saya sih, saya kan juga alumni FISIP UI, Departemen Ilmu Politik.
Program studinya hubungan internasional.
Dan itu harus diingat ya.
Jadi saya juga belajar mengenai diplomasi.
Saya juga belajar mengenai hubungan internasional.
Jadi suatu hal yang naif kalau kemudian saya tidak tahu tata cara diplomasi dan sebagainya ya.
Dan saya juga sering juga ya diundang oleh kedutaan-kedutaan kita di luar negeri ya untuk kemudian.
Dan berikut adalah 17 nama duta besar yang telah dilantik oleh Presiden Joko Widodo pada siang ini.
Hasan Kleib dilantik menjadi Dubes Indonesia untuk Swiss, penempatan di Jenewa.
Kemudian Priyo Iswanto ditunjuk sebagai dubes untuk Kolombia, penempatan di Bogota.
Sementara Maijen TNI Purnawirawan.
Arif Rahman ditunjuk sebagai Dubes Indonesia untuk Afghanistan dengan penempatan di Kabul.
Rahmat Pramono menjadi dubes untuk Kazakhstan dan Tajikistan. Penempatan di Astana.
Dan Ikrar Nusa Bakti menjadi dubes Indonesia untuk Tunisia di kota Tunis.
Selanjutnya Nur Syahrir Raharjo ditunjuk sebagai Dubes Indonesia untuk Bahrain.
Anggota Komisi 1 DPR RI Tantowi Yahya ditunjuk sebagai Dubes Indonesia untuk Selandia Baru.
Dan Kerajaan Tonga penempatan di Wellington.
Darmansyah Jumala ditunjuk sebagai Dubes Indonesia untuk Austria dan Slovenia.
Sementara Sahat Sitorus ditunjuk sebagai Dubes Indonesia untuk Timor Leste di Dili.
Yohanes Kristiarto sebagai Duta Besar Indonesia untuk Australia di Canberra.
Umar Hadi, Dubes RI untuk Korea Selatan bertempat di KBRI Seoul.
Sementara I Gusti Ngurah Ardiase sebagai Dubes RI untuk Sri Lanka dan Maladewa di Kolombo.
dan yudi krisnan di kuala lumpur
Nandi sebagai Dubes Indonesia untuk Ukraina merangkap Armenia dan Georgia di Kiev.
Selanjutnya Arifin Tasrif ditunjuk sebagai Dubes Indonesia untuk Jepang dan Federasi Mikronesia di Tokyo.
Andi Rachmianto menjadi Dubes Indonesia untuk Yordania dan Palestina di Amman.
Esti Andayani dipercayai sebagai Dubes Indonesia untuk Italia, Malta, San Marino, dan Siprus di Roma.
Sementara Komjen Pol Purnawirawan Syahrudin Zainal Pagaralam ditunjuk sebagai Dubes Indonesia.
Untuk Kroasia di Zagreb.
Kita sudah terhubung dengan koresponden CNN Indonesia Femi Afriyadi di Istana Kepresidenan Jakarta.
Femi, di antara dubes yang dilantik.
Adakah nama-nama yang menjadi sorotan?
Dan apa alasan Presiden Jokowi memilih mereka?
Hari ini seperti yang diagendakan.
Negara tadi sekitar pukul 14 hingga kurang lebih berlangsung selama 1 jam.
Pelantikan 17 duta besar dari 23 nama yang diusulkan oleh Presiden Joko Widodo ke Komisi 1 DPR.
Dan tadi sudah dilantik 17 nama tersebut.
Kemudian dari ke-17 nama tersebut ada berbagai latar belakang dari duta besar yang dilantik.

Kita tahu bahwa ada.
Mekanisme tersendiri dalam pemilihan duta besar ini.
Di mana yang pertama memang berdasarkan karir eselonisasi di Kementerian Luar Negeri.
Yang memang bekerja atau berkarir sebagai diplomat.
Yang kedua juga merupakan dari jalur politisi.
Dan yang ketiga adalah dari meja presiden sendiri.
Nah, ini kemudian memunculkan berbagai perspektif, Eva.
Apakah kemudian pemilihan nama.
Berbagai latar belakang ini merupakan wujud dari bentuk terima kasih.
Karena kita tahu dalam politik tidak ada makan siang yang gratis.
Atau memang ada unsur politis tersendiri, kita tidak pernah tahu.
Tapi kita tidak bisa pungkiri bahwa fakta-fakta ataupun juga komentar-komentar seperti ini justru menyeruak ke publik.
Karena dari ke-17 nama itu ada 3 nama yang cukup populer.
Yang kita tahu memang ketiga nama ini tidak begitu kuat dalam karir diplomasi.
Yang tadi seperti Anda sebutkan di awal ada Tantowi Yahya.
Ada Ikrar Nusa Bakti dan juga ada mantan Menpan RB Yudi Krisnandi.
Di mana Yudi Kisnandi sendiri pada Juli 2016 lalu dilengsarkan dari Kabinet Kerja Joko Widodo.
Dan ini tentu menjadi tanda tanya kenapa kemudian dia dipilih untuk menjadi duta besar di Ukraina.
Tadi kami sempat menanyakan dan mengkonfirmasi bahwa.
Tawaran untuk menjadi duta besar ini sesaat setelah dia dilengserkan dari kabinet Joko Widodo dan Yusuf Kalla.
Tapi memang pada saat itu tidak disebutkan ke mana dia akan ditempatkan.
Namun sempat juga Yudi Krisnandi waktu itu mengeluarkan pernyataan kontroversi bahwa dia tidak mau kepada.
Ditempatkan negara-negara yang terlalu ramai atau yang terlalu sibuk begitu, karena dia akan melakukan aktivitas.
Atau melanjutkan mengajar dan juga menulis buku.
Tentu ini juga menjadi perdebatan di mata publik bahwa tugas duta besar.
Tidak hanya bersantai-santai begitu Eva, karena ada wajah Indonesia, ada representasi Indonesia.
Tugas berat Indonesia di berbagai sektor kerjasama politik, ekonomi, hubungan internasional, dan juga budaya.
Ini harus diemban oleh wakil duta besar ini.
Kemudian ada juga Ikrar Nusa Bakti.
Kita kenal Ikrar Nusa Bhakti ini sebagai pengamat politik, juga pernah mengepalai LIPI begitu, peneliti LIPI.
Dan kita juga tahu dia merupakan bagian dari.
Tim sukses Joko Widodo dan Yusuf Kala pada Pilpres 2014.
Nah, ini juga menjadi salah satu tanda tanya besar.
Kenapa kemudian Ikrar Nusa Bhakti ini dipilih menjadi duta besar untuk penempatan di Tunisia?
Ini tadi kami juga sempat mengkonfirmasi bahwa.
Apakah alasan dia pernah mendapatkan ataupun juga melalui sebuah pendidikan di FISIP Universitas Indonesia.
Apakah itu termasuk alasan yang cukup logis atau diplomatis, kita tidak tahu.
Tapi yang pasti kita akan melihat bagaimana sepak terjangnya.
Karena persiapan dari wakil duta besar ini akan dilakukan selama 30 hari ke depan.
Dan yang ketiga ada Tantowi Yahya.
Kita tahu bahwa politisi ini dulunya berada di
Berada berseberangan dengan koalisi pemerintahan atau Merah Putih.
Tapi kemudian dengan dinamika politik membawa dia menjadi pendukung pemerintahan.
Partai pendukung pemerintah atau Partai Golkar.
Dan kemudian dia mengakui bahwa dia memang diusulkan oleh Ketua Umum Partai.
Ketua Umum Partai Golkar yaitu Setia Novanto.
Jadi kemudian ada alasan-alasan tersendiri yang diputuskan oleh Presiden.
Karena memang ini adalah prerogatif presiden.
Walaupun kemudian dilakukan fit and proper test di Komisi 1 DPR.
Dan ada penolakan-penolakan kemudian di DPR, tapi ini tidak subtantif.
Tapi yang jelas mereka merupakan wajah-wajah Indonesia.
Atau representasi dari presiden, dari negara sendiri.
Untuk bagaimana kemudian menjalin kerjasama unilateral, bilateral.
Atau multilateral dengan negara-negara yang nanti mereka tempati.
Paling tidak ada 23 nama yang diusulkan.
Hari ini sudah dilantik dan sisanya ini hanya kendala teknis begitu.
Dan akan disusulkan di kemudian hari. Eva.
Baiklah, Femi, terlepas dari apa alasan yang menyebabkan mereka semua
Akhirnya dilantik menjadi duta besar. Kita harapkan tentunya mereka paham betul.
Apa fungsi dan tugas duta besar adalah menjadi perwakilan dan memberikan dampak baik.
Bagi hubungan antara Indonesia dan negara yang diwakilinya nanti.
Femi Afriyadi melaporkan langsung dari Istana Negara. Terima kasih.